Selanjutnya, saudara, ini ada terapis pijat tunanetra asal Indonesia mengais rezeki di Tanah Suci.
Tak sekedar ladang rezeki, pijat tunanetra juga bisa jadi solusi jemaah umroh yang letih.
Lalu bagaimana perjuangan terapis pijat tunanetra mencari nafkah di Mekah, Arab Saudi?
Dan berikut kami hadirkan liputannya untuk Anda.
Pemandangan berbeda datang dari kota Mekah, Arab Saudi.
Ya, penyandang tunanetra ini bukan jemaah umroh atau haji.
Melainkan terapis pijat yang mengais rejeki di Tanah Suci.
Adalah Yogi Abu Bagas, warga negara Indonesia asal Pekanbaru.
Yang menjadi penggagas pijat refleksi untuk jemaah umroh.
Yogi dibantu dua rekannya, Surya penyandang tunanetra dan Revan sebagai penuntun jalan.
Yogi bercerita, berawal mendapat umroh gratis khusus tunanetra dari salah satu travel di Pekanbaru.
Ia mendapati banyaknya jemaah yang kelelahan usai menjalani rangkaian ibadah umroh.
Dan ketika berada di sini, jamaah pada kelelahan.
Akhirnya tidak bisa memaksimalkan ibadah selama di kota Mekah karena faktor lelah.
Tidak terbiasa jalan kaki sejauh 500 meter.
Alangkah sayang ibadah dengan biaya mahal.
Dan belum tentu bisa setiap saat kemari, dilewatkan karena hanya kelelahan.
Yang berusaha untuk memberi manfaat buat para tamu Allah yang datang di kota Mekah.
Perjuangan selama 4 bulan tak sia-sia.
Pijat tunanetra Riau Mata Hati kini memiliki pelanggan dari berbagai travel umroh Indonesia.
Dengan kondisi bisa dibilang buta daerah.
Tidak tahu kota Mekah, tidak punya teman, tidak punya saudara.
Dan tidak bisa melihat. Itu dari kami.
Tapi alhamdulillah kami coba berusaha, kami dari hotel ke hotel menawarkan jasa pijat dengan kartu nama.
Terkadang kita pergi ke hotel ada yang mau, kadang nggak.
Pijat sebagai relaksasi jadi pilihan tepat bagi jemaah umroh yang kelelahan.
Usai menjalankan rangkaian ibadah umroh,
Mengaku terbantu dengan adanya jasa pijat di Kota Megah.
Dengan semangat saya melaksanakan tawaf dan sa'i.
Saya merasakan capek khususnya adalah kaki saya.
Juga membantu ibadah saya, khususnya adalah umroh.
Tarif pijat mulai dari 15 sampai 75 rial.
Atau sekitar 65 hingga 300 ribu rupiah.
Dengan durasi pijat bervariasi.
Baru, Yogi tak patah arang.
Ia berharap pijat tunanetra bisa berkembang di luar negeri.
Depannya semoga ada pihak-pihak lain yang bisa.
Sehingga nanti saudara-saudara muslim tunanetra di Indonesia.
Bisa terbantu taraf ekonominya.
Pijat tunanetra bisa jadi solusi jemaah umroh yang letih.
Beribadah pun kian tenang, sehat, hingga
Pulang. Meta Nurzan, Oke.
Kurniawan, Kompas TV, Mekah.